Menghilang dalam goa.
Aku masih bertemu dengan Nimas Rara Santang di perkampungan.
Tuhan tidak berbohong.
Demi Allah aku tidak berbohong.
Nyimas Rara.
Terima kasih, Pangeran Walang.
Iya, Bu, sama-sama.
Saya permisi dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini baru permulaan, Walang Sungsang.
Kau akan menghadapi serangan yang jauh lebih hebat dari ini.
Anak-anakku entah ada di mana saat ini.
Rara Santang, Kian Santang.
Semoga kalian semua baik-baik saja.
Bunda hanya bisa.
Semoga Allah selalu melindungi kalian semua.
Semoga Kanda Prabu bisa hadir dan menyelesaikan masalah di Pajajaran ini.
Di mana Kanda saat ini?
Jangan sedih, Dinda.
Ini semua adalah Dharma.
Sebagai wujud bakti kita.
Kepada Dewata yang Agung.
Kami semua merindukan Kanda.
Pasukan dari mana mereka, Ki?
Pasukan dari mana mereka itu?
Dari arah mana mereka berasal?
Mereka dari arah barat, Raden.
tidak akan terjadi
Nimas.
tolong beri makanan satu nih mas
Bukannya dia yang bersama gadis itu?
Kenapa ia datang sendirian?
Tidak bersama gadis itu.
Terakhir aku bertemu.
Gadis itu pun sendirian.
Apa yang terjadi dengan mereka berdua?
Terima kasih atas bantuannya.
Aku mohon pamit ingin melanjutkan perjalanan.
Selamat jalan, Nimas.
Semoga selamat sampai tujuan.
Dan terus berharap.
Agar kita bisa bertemu lagi.
Dalam waktu yang lebih luang.
Dan tidak terburu-buru.
Masih ingat dengan aku?
Aku tidak ingat.
Kenapa Kisanak berjalan sendirian?
Tidak bersama gadis yang seperti.
Nimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Tolong pertemukan aku dengan dia.
Ada urusan apa Tuan dengan Nimas?
Aku merasa bersalah.
Dan aku ingin meminta maaf dengannya.
Tuan adalah orang yang tidak tahu berterima kasih.

buat apa tuhan menemui nimas

Terlambat, Tuan.
Nimas telah bilang.
Menghilang dalam goa.
Aku masih bertemu dengan Nimas Rara Santang di perkampungan.
Tuan tidak berbohong.
Demi Allah aku tidak berbohong.
Berarti Nyimas.
Rara Santang masih hidup.
Tentu saja dia masih hidup.
Ananda menunda dulu keberangkatan ke istana Pajajaran.
Menurut Bunda sebaiknya.
Kita menunggu waktu tenang dulu.

Situasi tenang seperti apa, Bunda?
Sepertinya ada orang yang ingin membuat kerusuhan di Caruban ini, Bunda.
sepertinya ada orang yang ingin membuat kerusuhan di caruban ini bunda
Anda harus cepatnya ke Pajajaran untuk mencari kejelasan, Bunda.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ada tamu yang sedang menunggu di pendopo, Raden.
Tamu? Tamu?
Katanya dari Pajajaran, Raden.
Dari Pajajaran?
Ini utusan Ananda Prabu Surawisesa.
Aku akan temui orang itu.
Nanda temui orang itu dulu.
Paman Pati datang jauh-jauh dari Pajajaran.
Berarti ada hal penting yang akan Paman sampaikan.
Paman diutus oleh Gusti Prabu Surawisesa.
Untuk menemui Raden.
Ada apa dengan Caruban?
Untuk menyampaikan apa yang menjadi keberatan dari Gusti Prabu.
Menurut Gusti Prabu.
Kadipaten ini sudah lama tidak membayar pajak penghasilan.
Kepada Pajajaran.
Baik dari pertanian.
Maupun dari nelayan.
Bukankah setelah Ayahanda Prabu naik tahta?
Pajak dari kadipaten ini telah dihapuskan, Paman.
Kalau emang betul.
Apa yang menjadi keberatan dari Rai Prabu Surawisesa?
Seperti yang Raden tahu.
Pemberian upeti ke pemerintah pusat.
Bukan hanya sebagai pemberian materi.
Sebagai satu bentuk.
Kesetiaan kepada Pajajaran.
Memangnya siapa yang tidak setia pada Pajajaran?
Maksud Rai Prabu Surawisesa.
Aku yang tidak setia, Paman.
Paman hanya menyampaikan apa yang menjadi keberatan dari Gusti Prabu Surawisesa.
Cukup, Paman.
Apalagi yang menjadi keberatan dari Rai Prabu Surawisesa tentang aku ataupun Caruban.
Katakan saja, Paman.
Tidak usah sungkan.
Paman hanya